Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Bang Jansen, saya beri kesempatan untuk membahas ataupun menjawab soal BBM.
Setelah ini saya akan ganti ke topik berikutnya.
Oke, nggak bisa Bang, karena kita udah harus ke
Kalau gitu dia jangan dong.
Karena tadi bahas soal BBM.
Tidak bisa. Dia sampaikan data, saya punya hak menyampaikan data.
Kalau tidak manipulasi nih.
Ya teman-teman semuanya ya, coba dilihat nih.
Inilah tahun 2014 ya, ketika pemerintahan berganti dari Pak SBY ke Pak Jokowi.
Harga minyak dunia ketika itu 98 dolar per barel nih.
Pak Jokowi ini termasuk presiden yang beruntung.
Sejak itu kemudian minyak turun terus.
Beliau ini sangat diuntungkan.
Bahkan pernah sampai di bawah 30 nih.
Di bawah 30 nih.
Dari uang inilah kemudian dipakai untuk infrastruktur.
Sedangkan Pak SBY ini naik terus.
bahkan rekodnya pernah hampir satu ratus lima puluh
Jadi sekarang nih.
Termasuk juga sebagaimana disampaikan pemerintah begitu.
Harga bahan bakar sekarang ini ya.
Artinya masih sama sebenarnya.
Harusnya nggak perlu.
Poinnya apa nih?
Nggak perlu naik.
Oh, jadi sekarang ini nggak perlu naik sebetulnya?
Di tengah harga minyak dunia yang sedang turun.
Bahkan jikapun dia naik misalnya.
Sampai 120 begitu.
Jadi ketika dulu turun sampai di bawah 30 nih.
Harusnya minyak turun.
Karena warisan beliau itu ya 98 dolar per barrel.
Jadi menurut Demokrat kenapa kemudian BBM itu dinaikkan harganya?
Kalau kami ini tidak pernah itu.
Sebagai partai yang jangan naikkan BBM lain semua segala macam.
Kalau teman-teman PDIP memang begitu.
Pokoknya anti BBM naik lain segala macam.
Saya ingin menunjukkan data ini dia.
Bahkan pernah di bawah 30.
Harusnya ketika di 30 di bawah ini.
Yang sekarang BBM itu 6.500 ketika Pak Jokowi terima.
Saya bukan ahli minyak begitu.
Tetapi kan turun ini.
Karena kita kan net impor ya, kan.
Produksi dalam negeri nggak cukup.
Sebagai Komisi 7 Anda harusnya bisa menjawab nih.
Apa namanya itu?
Sebenarnya yang dia sampaikan itu betul tadi.
Dia turun dan kelebihan uangnya dipakai untuk?
Enggak, tadi kau kan sudah benar.
Dipakai untuk infrastruktur. Makanya diuntungkan.
Problem rakyat adalah ketika terkait soal subsidi dan pajak dan lain-lain.
Kalau subsidi dikurangi jadi apa?
Apakah jadi rumah mewah?
Apakah jadi berlian untuk istri pejabat?
Nah, Jokowi menjelaskan jadi ini.
Tapi di tengah situasi ekonomi masyarakat.
Nah, begitu juga soal pajak dan lain-lain.
Bahwa kemudian ada keuntungan yang dialami oleh Presiden Jokowi.
Dan dia buktikan.
Yang mungkin tidak akan pernah kita bangun.
Kalau tidak ada pengorbanan rakyat bersama.
Itu harus dipahami gitu loh.
Yang terkait dengan kemarin.
Fluktuasi harga minyak kemarin itu sudah coba dicegah oleh Jokowi.
Dia datang ke Ukraina.
Dia datang ke Rusia.
Nanti sebentar lagi akan naik lagi nih.
Minyak, harga minyak dunia.
Dia turun sebentar lalu dia akan naik lagi.
Apalagi dengan ketegangan Cina, Amerika dan sebagainya.
Dulu Jokowi datang ke Ukraina dan Rusia.
Ya mencegah ini.
Jadi harga kenaikan BBM itu.
Biayanya ataupun uangnya untuk pembangunan infrastruktur.
Justru harusnya di riset kembali.
Rakyat lebih suka mana?
Jadi bahan bakar.
Apakah rakyat lebih suka itu menjadi subsidi itu menjadi BBM?
Sebentar dulu, Mbak.
Atau menjadi pupuk buat petani.
Apakah itu menjadi BBM yang juga dinikmati oleh sebagian orang kaya?
Atau kemudian dia menjadi kesehatan gratis buat rakyat.
Itu di riset.
Dan di situ akan ketahuan kok gitu loh.
saya ingin tunjukkan
Karena tadi dia membahas.
saya akan menunjukkan
Saya hanya ingin menerangkan soal minyak ini.
Kau bukan merampas hakku saja, hak.
Dia pun kau rampas.
Klaim pemerintah ini mengatakan kalau harga minyak turun nanti kita turunkan katanya.
Faktanya ini turun betul.
Sebentar Bang Jansen.
Pernah turun beberapa kali Jansen.
BBM kan.
Pernah turun beberapa kali.
Sampai di bawah 30 ini, orang dapatnya di sini kok.
Saya ingin tunjukkan.
ini sudah turun di bawah tiga puluh
Saya ingin tunjukkan hasil survei yang terbaru. Ini dia naikkan 98.
ini dia naikkan sembilan puluh delapan
Ke 8.500 pun waktu menerima pemerintahan pertama kali.
Pernah turun berkali-kali, Jansen.
Tapi tidak pernah di bawah harga ini.
Di bawah 30 dolar ini.
Sudah benar yang kau bilang.
Yang penting uangnya dipakai untuk infrastruktur dan sebagainya.
bukan soal itu
Kalau minyak turun, kita turunkan.
Dan memang turun.
Tapi tidak sesuai keinginan.
Saya akan tunjukkan hasil survei dari indikator politik.
Yang menunjukkan bahwa ada penurunan tingkat kepuasan masyarakat terhadap pemerintahnya Pak Jokowi.
Akibat kenaikan harga BBM.
Hasil survei kepuasan kinerja Presiden Jokowi pasca kenaikan harga BBM.
Ternyata Bang Adian, masyarakat ini tidak happy dengan kenaikan harga BBM.
Masyarakat menilai bahwa kenaikan harga BBM.
Itu tidak penting kalau misalnya didistribusikan ataupun dipakai untuk pembiayaan infrastruktur.
Hasil survei indikator politik Indonesia ini yang terbaru ya.
Dari Soal infrastrukturnya mana?
Jadi ini bagaimana?
LSI mensurvei tanpa kenaikan BBM.
Jauh lebih drop daripada ini.
Tahun 2000?
Katanya tadi gak usah dibanding-bandingkan.
Ini kan dia bilang.
Itu loh saya bilang. Loh,
Tidak konsisten.
Itu terjadi.
Dulu tidak ada pandemi.
Dulu tidak ada pandemi.
selamat sekali banget
Selama 3 tahun.
Tidak ada ini segala macam.
Lalu apakah itu baik?
Ternyata lebih baik sekarang dalam soal tingkat kepuasan publik.
Nah, ini tidak disebutkan saat.
Saya punya bahan rilisnya.
Tidak ada hubungannya dengan infrastruktur.
Ini cuma berhubungan dengan kenaikan BBM saja.
Tapi artinya masyarakat tidak happy dengan kenaikan harga.
Tapi tidak ada hubungannya untuk dipindahkan pada infrastruktur.
Tidak ada, Mbak.
Itu Mbak nambahin saja.
Karena waktu rilis kemarin saya salah satu pembicaranya.
Tapi kan tadi Anda mengatakan bahwa uangnya itu untuk ke mana?
Nggak begitu, Mbak.
Yang harus dipertanggungjawabkan adalah uang ini jadi berlian.
Jadi rumah di New York.
Itu harus dibuktikan.
Rakyat dikasih kesempatan di riset.
Apakah lebih suka itu kemudian menjadi ongkos warawirinya mobil Mercy yang terbaru?
Atau untuk anak petani sekolah.
Itu di riset.
Tapi ini tidak ada hubungannya kekecewaan itu karena dipakai buat infrastruktur.
Mbak memanipulasi angka dan pernyataannya.
Karena saya ikut dalam konferensi persnya.
Bang Irfan menanggapi.
Masyarakat tidak happy.
Untuk kenaikan BBM itu kan sebuah kebijakan yang tidak populis.
Siapa pun presidennya pasti itu akan berakibat ketidakpuasan di masyarakat.
Karena keputusan itu harus diambil.
Ini juga mempertimbangkan hal-hal lainnya.
Supaya semua sistem pembangunan kita bisa berjalan.
Yang kedua adalah mempertimbangkan bagaimana caranya ada keseimbangan antara keinginan masyarakat.
Dan harapan-harapan pemerintah yang harus dilakukan terhadap proses-proses pembangunan yang ada.
Tapi di tengah situasi ekonomi, di tengah masyarakat yang sedang susah, kemudian harga BBM harus naik begitu ya.
Apakah kemudian pemerintah tidak memperhitungkan itu, Bang?
Untuk persoalan kenaikan harga BBM itu memang sebuah kebijakan yang sangat sulit.
Pasti rakyat marah terhadap keputusan itu.
Tapi itu harus diambil untuk ke depannya.
Bagaimana tingkat kesejahteraan itu, alokasi anggaran-anggaran subsidi BBM ini ya bisa dialokasikan buat kepentingan-kepentingan yang lainnya.
Itu harus dipahami juga gitu.
Jadi banyak variabel yang bisa kita lihat dan harus kita ketahui ya tentang masalah BBM ini.
Kalau kita lihat bahwa tadi ini survei indikator ya, bukan survei Anda.
Tapi tadi Anda juga sebelumnya sudah mengatakan bahwa akan ada penurunan tingkat kepuasan publik terhadap pemerintahnya Pak Jokowi dengan kenaikan harga BBM.
Tadi Bang Adian sudah menyebutkan bahwa harga minyak dunia turun, tapi nanti akan naik lagi.
Jadi pemerintah kemudian kemungkinan berpotensi bisa saja menaikkan harga BBM lagi.
Ya, kalau melihat rata-rata, saya ingin sedikit komentari hasil survei Indikator ya.
Dalam logika statistik itu sebenarnya logika aman, tidak drop.
Kecuali tingkat kepuasan Jokowi di bawah 60, itu memang lampu merah.
Di mana seluruh variable kinerja Jokowi berbahaya.
Saya membaca dari survei yang saya tadi presentasikan, yang membuat variable-variable kenapa tingkat kepuasan terhadap Jokowi itu tetap stabil di atas 60.
Semua orang mengaku infrastruktur itu merem, di Jokowi lebih oke.
Orang Madura dari Jakarta kalau mau pulang sekarang cuma 10 jam, dulu 2 hari.
Sekarang orang mau ke Sumatera itu nggak perlu 4 hari dan 5 hari.
Mungkin maksimal 2 hari itu dirasakan oleh orang.
Jadi kasus kasus seperti BBM ini kan insidentil.
Dulu SBY itu nggak populer sama Pak JK ketika menghilangkan minyak tanah.
Tapi setelah itu rebound karena ada banyak bantuan sosial.
BLT yang dianggap menyasar langsung kebutuhan rakyat.
Nah, ke depan kalau Pak Jokowi dengan skenario kenaikan BBM, di mana subsidinya misalnya dialihkan betul untuk kepentingan rakyat.
Itu tentu kepercayaan publik akan naik.
Nah, makanya tinggal di riset nih Bang Jansen.
Apa betul bahwa pengalihan subsidi ini untuk mereka mereka yang memang tidak punya?
Sekolah semakin bagus, orang miskin kemudian semakin bagus akses terhadap pendidikannya dan seterusnya.
Klaim klaim semacam ini perlu, tapi jangan berhenti pada saat diskusi seperti ini.
Makanya saya bilang SBY dan Jokowi harus bikin manifesto soal klaim infrastruktur politik.
Yang terakhir Nana, saya cocok ini sama Bang.
saya mau kasih kesempatan ke mahasiswa soalnya
Karena begini, saya justru berharap ke depan Pak SBY dan AHY sering tampil ke publik.
Menyampaikan kritik kritiknya secara pedas gitu ya.
Bahwa supaya pemerintah ini memang ada koreksinya, supaya misalnya tidak melulu terlena pada kubangan besar tentang apa yang sudah dilakukan.
Belakangan ini kalau kita melihat kenapa Demokrat.
Ini kan Demokrat belakangan ini kan rada rada nggak jelas jenis kelamin sebagai oposisinya.
Kadang memuji, kadang mengkritik.
Nah, setahun ke depan.
Bagus kita puji lah.
Kalau begitu cerita nggak bisa.
Makanya ke depan.
Artinya bulan depan kritik lagi itu.
Lagi Jokowi tentang isu isu yang lainnya yang jauh lebih, menurut saya lebih signifikan.
Oke, saya mau kasih kesempatan ke teman-teman mahasiswa yang dari tadi sudah mengikuti dialog.
Ada dua orang mahasiswa.
Yang satu ada Ketua BEM Undip.
Satu lagi dari pengurus BEM Undip juga.
Diperkenalkan nama dan jabatannya apa?
Terima kasih, Mbak.
Selamat malam abang-abang sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, saya Wanugraha Bujang.
Selaku Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro.
Pada poin utama yang ingin saya sampaikan, jujur.
Dari tadi saya bersama rekan-rekan sama yang lainnya.
Saya sedikit tertawa gitu.
Dan lucu sebenarnya.
Kenapa saya sampaikan demikian gitu?
Karena saya tidak habis pikir pembahasan seperti ini saling mengklaim satu sama lain.
Anda-anda sekalian, bung-bung besar sekalian di sini saling berdebat satu sama lain.
Tapi di atas kesengsaraan rakyat saat ini.
Jadi saya minta tolong hentikan komedi dan lelucon ini.
Gitu. Ini hanya menjadi pertarungan elitis.
Yang pada akhirnya hanya memikirkan kepentingan golongan masing-masing.
Kalau saya mau sampaikan.
Kalau kita melihat juga berdasarkan data.
Siapa yang paling sempurna?
Apakah Presiden SBY atau Jokowi?
Pada fakta dan datanya juga banyak sekali proyek strategis nasional yang saat ini masih bermasalah dari Presiden Jokowi.
Pun demikian pada saat Presiden Pak SBY gitu.
Jadi yang saya ingin sampaikan pertama,
Berhentilah berdebat seperti saat ini.
Apakah saat ini pemerintah selaku petahana dari PDIP ataupun Demokrat selaku oposisi saat ini?
Ada tidak yang concern dengan permasalahan bangsa saat ini?
Bagaimana terkait dengan kenaikan harga BBM?
Kenapa pemerintah lebih memilih?
Untuk menaikkan harga BBM daripada melakukan revisi Perpres 191.
Bagaimana persoalan RKUHP?
Jadi yang saya ingin sampaikan pertama,
Kalau misalnya tadi ada berkaitan dengan klaim infrastruktur satu sama lain dan lain sebagainya.
Saya pikir pun zaman PSBY ataupun zaman Jokowi sekarang.
Semuanya sama-sama parah.
Kalau bicara terkait infrastruktur.
Kita laju deforestasi urutan keempat berdasarkan Global Forest Watch. Oke.
Jadi yang saya ingin
Saya ingin berkesempatan ke rekan Anda yang selanjutnya.
Oke, sedikit saja Mbak, sedikit.
Jadi yang saya ingin sampaikan dalam hal ini adalah.
Baik dari Bung Adian maupun Bung Jansen gitu.
Hentikan pertarungan-pertarungan seperti ini.
Kalau dilihat juga sekarang saya tantang bagaimana Presiden Jokowi menyelesaikan.
Karena saat ini Presiden Jokowi pun tidak pernah menanggapi persoalan demo dari mahasiswa.
Oke, selanjutnya teman-teman dari Undip.
Silahkan, nanti saya akan tanya ke para narasumber.
Oke, baik, terima kasih Mbak Nana.
Saya Nova Ramadan dari BEM Undip.
Tadi disampaikan oleh Mas Iwan terkait bagaimana kemudian.
Nggak usah lah berdebat-debat.
Saya ini dan kami masyarakat atau mahasiswa, kami capek.
Melihat kemudian ribut sana sini.
Yang saya ingin soroti adalah.
Pejabat publik, pejabat partai mana pun.
Tolong perbaiki komunikasi publik.
Nggak akan ada asap kalau nggak ada api.
Jadi kita nggak perlu lah.
Klaim soal ngeklaim.
Ya kan, teman-teman Demokrat punya legislatif di sana, punya DPR.
Itu difungsikan ya kan sebagai DPR.
Bicara di sana.
Jadi ketika misalkan teman-teman Demokrat.
Walaupun DP saling ngeklaim.
Rakyat ini udah muak.
Kami ini mau bagaimanapun.
Infrastruktur berapa persen.
Kami ingin kemudian.
Jangan ribut-ribut terus.
Jadi kami ini capek.
Masyarakat mahasiswa kita berkali-kali demo.
Hampir 2 pekan kami demo di Patung Kuda.
Sampai di DPR.
Di mana pun.
Nggak pernah digubris.
Seperti itu, Mbak.
Oke, terima kasih teman-teman dari BEM Undip.
Bang Irfan dulu.
Bang Irfan, itu tadi mahasiswa udah 2 minggu demo berturut-turut.
Soal kenaikan harga BBM.
Mereka udah lelah.
Mereka udah muak.
Karena nggak ada yang menanggapi.
Ya enggak juga.
Nggak ditanggapin.
Nggak ada yang tanggapin.
Semua kita tanggapin.
Kita tampung semua aspirasi masyarakat.
Jawab dengan sebuah kinerja.
Kepada masyarakat gitu.
bagaimana kita menanggapi kinerjanya
Itu kan proses-proses yang ada.
Nah, untuk masalah BBM tentu kita jawab dengan penyaluran penyaluran bantuan bantuan sosial.
Kepada masyarakat yang membutuhkan.
Sekarang ini kan subsidinya diubah menjadi subsidi barang dengan subsidi langsung.
Jadi orang yang berdampak kepada efek dari kenaikan BBM inilah.
Itu yang kita berikan langsung kepada mereka-mereka ini.
Tapi ini mahasiswa tidak akan ada diterima mungkin oleh presiden karena udah 2 minggu.
Kantor staf presiden menerima kok pada saat itu.
Tapi ya mari kita berdialog.
Berdialog itu mencari solusi.
Bukan mendialog itu mempertahankan atau memaksa kehendak yang tidak ada solusi.
Pak Presiden Jokowi itu selalu sangat senang melakukan dialog.
Kepada siapa pun dia lakukan dialog itu.
Silakan memberikan argumentasi yang baik buat yang itu mencari solusi buat ujungnya.
Adalah buat pemerintah pembangunan ini dan buat kesejahteraan masyarakat.
Silakan Bang Adian tadi menanggapi apa yang disampaikan oleh mahasiswa bahwa sebaiknya.
Elit politik ini berhenti untuk saling klaim bahwa ada juga hal-hal yang belum selesai.
Diselesaikan di eranya Pak Jokowi, demikian juga sebaliknya.
Yang bikin kita berdebat CNN kok, bukan saya.
Saya kan diundang.
Iya, tapi kan sebelum-sebelumnya saling saut-saut. Saya diundang.
Enggak, mereka sudah menyampaikan pandangan di media.
Saya sudah sampaikan pandangan di media.
Udah habis itu clear.
Habis itu diundang CNN berdebat.
Yang bikin debat siapa? CNN-nya.
Tapi suara mahasiswa tadi.
Iya, saya jelaskan sama.
Bahwa saya tidak minta, oi undang dong.
Mereka yang undang, ditemuin sama Jansen yang pasti beda.
Ya pasti berdebat.
Masa kagak berdebat?
Kembali tadi bahwa teman-teman ini.
Pengen partai saling ini.
Sebenarnya betul yang mereka bilang, perdebatannya sudah kita selesaikan di DPR kok.
Di DPR ada PDI Perjuangan, ada Demokrat, segala macam.
Jadi AHY juga nggak perlu ngomong begitu.
Ngomongnya di DPR.
Itu kan melokalisir perdebatan sehingga kemudian apa yang dianggap isu elit tadi tidak turun ke bawah.
Jadi forumnya salah.
Nggak salah juga sebenarnya.
Tapi saya jelasin sama mereka.
Bahwa yang mereka bilang ada DPR, kenapa nggak berdebat di DPR?
Udah berdebat di DPR.
Nah, terus yang tadi bilang apa?
Yang kedua yang dari BEM apa ya tadi nih?
Dua-duanya BEM Undip bang semuanya.
Satu BEM ya?
Ada tidak?
Kemudian larangan dari pemerintah demo.
Saya mau cerita sedikit pengalaman.
Lari ke SBY lagi nih.
Saya membandingkan lagi.
Boleh nggak diselesaikan?
enggak ini boleh diselesaikan gak
Ya lanjutlah.
Jakarta, Jakarta, Yogyakarta, dan Sumatera Utara.
Romson ini ditahan setahun setengah penjara hanya karena menggoyang-goyangkan gerbang.
Bukan gerbang istana.
Begitu juga yang lain.
Nah, yang seperti itu.
Kalau teman-teman bilang mau ketemu presiden.
Kalau misalnya bilang mau, ya udah kita aturkan.
Oke, itu bisa.
Aspirasinya ke Bang Adian.
Pak Presiden, teman-teman mahasiswa mau ketemu tuh.
Itu kenapa nggak dari 2 minggu yang lalu, Bang?
Bahkan waktu mereka datang ke patung kuda, setahu saya dua kali kalau tidak salah.
Dari KSP.
Tapi kita mau nyampaikan apa nih?
Saya pernah bicara sama presiden tentang tanah yang harus kita ambil.
Jangan dipotong dulu.
Satu menit lagi, Bang.
Kita durasi udah mau habis nih.
Biasa mereka mau minta pertanggungjawaban.
Saya pernah sampaikan itu.
Apa yang dilakukan oleh partai politik?
Saya sekarang sedang melakukan pengobatan gratis di 435 desa, 130 ribu orang. Itu.
Saya harus jawab.
Sampai sekarang saya tidak pernah mengambil kunjungan kerja luar negeri selama 7 tahun.
Artinya saya coba berusaha menghemat sebisa-bisanya dengan cara-cara seperti itu.
Mereka tanya, bagaimana kerja saya?
Bagaimana kinerja kader partai politik.
Itu yang tadi dikatakan adalah soal demo BBM.
Mungkin nanti Bang Adian bisa memfasilitasi teman-teman mahasiswa untuk ketemu dengan.
Sudah ditemuin oleh KSP.
Saya mau kasih kesempatan terakhir ke Bang Jansen.
Itu tadi harusnya forumnya menurut mereka difungsikan aja di DPR.
Bicaranya, berdebatnya gitu loh.
Karena teman-teman mahasiswa juga sudah muak, sudah letih begitu.
Ini kan kamu undang tadi.
Tapi kan ini tidak ada pemicunya kalau Mas Ahaye tidak ngomong di Rapimnas.
Memfasilitasi debatnya CNN.
Ini kok tumben-tumbenan sama ini.
Ini jarang jarang terjadi.
Kalau biasanya berantem sama ternyata.
Kebetulan ini forumnya kan di
Kenapa kok jadi debat ini katanya?
Kan kamu undang. Iya.
Kalau misalnya ketua umum Anda tidak ngomong.
Rapimnas.
Rapimnas pasti bicara lah.
Namanya mengumpulkan kader kan begitu.
Jadi tapi kalau kemudian adik-adik ini menganggap ada yang salah dari kami.
Karena umur kami lebih tua.
Itu berjiwa besar lah ya.
Kalau kemudian dari perdebatan ini kemudian menurut adik-adik ya apa namanya harusnya nggak itulah.
Tetapi yang lebih bagus lagi minta maaf itu CNN.
Karena mereka yang kemudian.
Tapi nggak gitu juga.
Ada. Gitu juga.
Dia minta kita datang berdebat.
dia minta kita datang berdebat
Kita dihakimi mahasiswa.
Dan iklan kalian bertambah.
Setelah ini saya akan menurunkan tensi.
Saya nggak begitu nak.
Yang kedua, Kalaupun toh nggak diundang tetap saja elit ini.
Ya, tetap saja elit ini kemudian.
Saya kasih tahu.
Kita waktunya udah habis nih.
Punya medsos.
Yang ini yang aktif, Pak.
yang tidak berdepan
saya tidak punya medsos
Gunting pita, gunting pita, tiap saat kita baca itu.
Kelahinya di medsosnya.
itu enggak apa apa
Kita sudah habis Bapak-bapak.
Setelah ini saya akan menurunkan tensi dialog dengan penampilan dari teman-teman komika.
Anak-anak milenial juga Aldo dan juga Gian.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.